Ah, dikasih permen ya, Bu ya.
Dikasih permen, dikasih permen, dikasih permen.
Enak aja dikasih permen. Hah?
Au, aduh, aduh, aduh.
Sakit.
Ini terus sama adik lu.
Jangan macem-macem lu.
Tadi aja di dalam kelas lu udah pegang-pegang.
Apalagi di luar lu berani macem-macem.
Kasian deh.
Eh, Bu, apa sih, Bu?
Kamu ini apa-apaan sih?
Udah bikin anak kecil nangis, ngerebut makanannya, ngambil minumannya.
Dan sekarang kamu coba untuk fitnah dia.
Hah? Apa maksudnya?
Udah, Bu, tenang.
Tenang ya, Bu ya.
Emang nih anak tuh ngeselin, Bu.
Udah, gak usah banyak alasan kamu.
Tiga, dua, satu.
Pites tau gak lo?
Itu anak meskipun masih kecil, tapi gawat.
Itu anak bisa bikin kita jauh dari Shaina.
Sienna aja direbut sama dia.
Nah, gimana coba caranya biar kita menang lawan dia?
Kalau kita mau menang, caranya adalah kita mesti bikin si Shaina itu.
Ilfil sama tuh siapa Semi-Semi itu.
Mana mungkin sih Tante ilfil sama kalian bertiga.
Mungkin lah.
Apaan sih?
oh apaan sih
Apa sih, Tante?
Sudah akhir bulan.
Kenapa belum ada yang bayar kos?
Ya nggak apa-apa, ntar-ntaran bayar kosnya.
Iya, emang pada ganteng-ganteng.
Tapi kalau nunggak bayaran kos.
Tetap nggak.
Ganteng.
Kebiasaan kalau tante ngomel-ngomel.
Kabur semua, terus nunggak bayar kosnya.
Baik-baikin lah, cantik lah, apalah.
Ada tukang air.
Ya, lagi ganti baju, buka baju.
Wow, badannya six pack.
Di belakang tuh.
Jangan seneng dulu lo.
Hehe. Sekarang rasain pukulan pamungkas gua.
Gila, lo jorok banget sih.
Gua yang menang.
Eh, kok lo curang banget sih?
Mestinya gue yang menang itu.
Itu namanya strategi.
Kalau udah kalah mah kalah aja.
Pakai bilang itu strategi lagi.
maksudnya tuh gua yang menang
Itu gak adil, gak bisa kayak gitu dong caranya.
Alah, banyak ngemeng aja lu bau.
Udah kalah mah kalah aja.
Pokoknya gue gak mau main lagi sama lo.
Ya udah, gue juga gak mau main sama orang bloon.
Main sama cewek mah.
Cemen, menang mulu gue.
Karena lo tadi kita banyak dapat bahan.
Bisa bikin cewek sebel sama lo sampai lo ditonjok.
Seneng lo ngeliat gue kayak begini.
Penjut nih pala.
Mempraktekkan hasil riset.
Enak juga anak TK.
Kok nggak ada?
Kan tadi kan ada di sini.
Waduh, nggak bawa bekal.
Kasian banget nggak modal ya.
nggak modal ya
Nggak modal.
nggak modal ya
Shaina, jangan mau, nggak modal. Ih.
Ntar juga palingan ngutang.
Sama kantin. Ih, jangan, jangan mau, jangan mau.
Ya. Kamu yang ngambil ya?
Shaina, lihat udah gak bawa bekal.
Cari temen cowok tuh harus yang macoan dikit.
Jangan kayak begini.
Udah nggak bawa bekal, cengeng.
Apa yang mau dicari coba?
Nggak modal cengeng.
Guru, makanan saya diambil.
Murid baru di TK ini.
Murid baru ya?
Ibu pasti udah lama di sini ya, Bu?
Pantes, mukanya sering banget lihat.
Sering lihat ibu ya?
Kamu anak baru ya?
Kamu mau tahu nggak?
Anak yang suka mengganggu anak orang lain itu diapain hukumannya?
Pukul aja Bu Guru.
Dikasih permen ya, Bu ya.
Enak aja dikasih permen. Hah?
Makanya jangan suka makan kue orang.
Kok lo pada ngetawain gue sih?
Ini gue nangis beneran karena sakit tahu.
Gua kasih ubi.
Mana ada cewek yang suka sama cowok yang jorok.
Ada ubi enak banget.
Jangan bengong aja, ini dimakan.
Kalau namanya makanan kalau dikasih itu harus dihabisin.
Kalau nggak mubazir loh.
Ntar lagi lu kentut.
Bau Shaina nggak.
Baunya enak ya?
Bau banget.